Sejumlah ulama memberikan restu kepada Mahfud MD untuk maju dalam Pilpres 2019 mendatang sebagai calon wakil presiden.
Dan pernyataan tersebut disampaikan Ma'ruf Amin pada Halakoh Ponpes Tebu Ireng Jombang, Jawa Timur, Minggu siang.
Menurut Ma'ruf Amin, persoalan cawapres tersebut tergantung pada capres yang akan menggandengnya.
Bila capres tersebut memintanya, para ulama akan memberikan restu kepada Mahfud MD.
Menanggapi hal tersebut, Mahfud MD mengatakan ia masih menunggu terlebih dahulu capres yang sudah disepakati oleh partai-partai pengusung.
Dan sejauh ini baru ada dua nama yang akan diusung partai, yakni Jokowi dan Prabowo.
Disukai oleh capresnya, ambil aja. Gitu. Kan di NU banyak kan, ambil aja yang terbaik ya. Kalau Pak Mahfud sendiri kira-kira gimana? Siapa aja asal wapresnya, asal capresnya mau, mau.
Kok. Kan yang penting yang usernya itu.
Yang diolah oleh calon presiden yang sudah disepakati, sudah diusung dan oleh partai-partainya.
Kan orang tidak bisa menjadi calon sendiri.
Biar diolah secara demokratis, ada mekanismenya.